Melompat di atas trampolin dipercaya bisa membakar kalori 3 kali lebih besar dibandingkan berlari.
Selain membuat tubuh lebih bugar, trampolin bisa menjadi alternatif olahraga yang menyehatkan sekaligus menyenangkan.
Semakin populernya trampolin, tempat bermainnya pun kini semakin mudah ditemukan.
Salah satunya di sebuah pusat perbelanjaan di Jalan Pasir Kaliki, Kota Bandung.
Meski baru hadir di Kota Kembang, taman trampolin seluas 3.000 meter persegi ini langsung disambut antusias pengunjung.
Seru. Belum pernah ke sini, baru pertama kali kan baru buka di sini.
Serunya seru banget soalnya lebih banyak arenanya.
Terus lebih gede.
Ini seru dan beda dari yang lain.
Banyak arenanya. Terus? Seru, bisa bertanding, dan lain-lain.
Bagi pemula seperti saya, area free jump adalah tempat untuk memulainya.
Area ini adalah area khusus untuk pemanasan dan berlatih gerakan basic.
Perhatikan posisi badan terlebih dahulu sebelum loncat.
Lalu kaki dibuka selebar bahu, pandangan ke depan, dan badan dalam posisi.
Setelah lumayan terlatih, lanjut ke area berikutnya.
Gerakan trampolin tidak hanya sekedar melompat vertikal saja.
Modifikasi lompatan hingga aksi di udara semakin menantang adrenalin dan menjaga keseimbangan tubuh.
Ini benar-benar menyenangkan karena di sini saya bisa bereksperimen berbagai trik.
Dan trampolin juga dipercaya mampu membakar kalori 3 kali lebih besar dibandingkan berlari.
Selain didampingi instruktur terlatih saat bermain, sejumlah area diberi foam kubikal yang empuk.
Tujuannya tak lain untuk meminimalisir resiko cedera saat beratraksi.
Tidak hanya melatih kelenturan dan keseimbangan.
Gerakan melompat pada trampolin secara terus-menerus mampu memperkuat otot kaki hingga otot perut.
Berlatih trampolin juga bermanfaat melatih jantung, menguatkan tulang, hingga membakar lemak tubuh.
Dian Permatasari, Bandung.